Saat ini sedang bertugas di Terminal Pulo Gebang.
Kita akan melakukan deteksi screening pada pengemudi.
Pulo Gebang. Kita akan melakukan deteksi.
Screening pada pengemudi. Tapi yang dilakukan
Bandara, juga pemeriksaan.
Selain itu, kami juga melakukan pemeriksaan cek gula darah sama pemeriksaan urin untuk tes narkoba.
Ya, baru nanti kita akan screening apakah pengemudi tersebut layak atau tidak layak untuk mengemudi.
Oke, standar layak nggak layaknya apa aja tuh?
Jadi kalau kita punya formnya.